Ya, memang Fani, sampai akhir bulan Februari 2023 harusnya sudah diprediksi menuju sudah tidak lagi musim hujan ya.
Tapi memang ada mungkin kondisi-kondisi tertentu yang menyebabkan kita masih didera cuaca ekstrim, yakni cuaca hujan ya.
Sementara pemerintah Provinsi Jawa Tengah ini meminta modifikasi cuaca diterapkan untuk mencegah terjadinya bencana hidrometeorologi di wilayah Jawa Tengah.
Ya, terkait hal ini juga bencana akibat cuaca ekstrim masih berpotensi terjadi di Jawa Tengah hingga awal Maret.
Kepala Pelaksana Harian Badan Penanggulangan Bencana Daerah Jawa Tengah, Bergas Catursasi Penanggungan pada Senin menyatakan penggunaan teknologi modifikasi cuaca akan dilakukan selama sepekan mulai Rabu 1 Maret.
Ini adalah permintaan Pemprov Jawa Tengah menyusul munculnya gejala cuaca ekstrim di Jawa Tengah selama yang memicu banjir di sejumlah daerah.
Ya, BPBD bekerja sama dengan Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN, BMKG, dan TNI Angkatan Udara.
Modifikasi cuaca dilakukan dengan menyemai 800 kg garam menggunakan pesawat Casa C212 milik Skadron Abdul Rahman Saleh, Malang.
Sejauh ini, upaya tersebut berhasil mengurangi risiko terjadinya bencana hidrometeorologi di Jawa Tengah.
Di mana diketahui sepanjang 2023 terjadi 58 kali banjir.
Di Jawa Tengah.
Sampai awal pekan ini, banjir masih terjadi di Pati, Kudus, Jepara, Batang, dan Kabupaten Pekalongan.
Tapi minimal mengurangi resikonya.
Karena apa? Jadi bagaimana teknologi ini digunakan tujuannya adalah untuk menurunkan hujan di tempat-tempat lokasi yang tidak beresiko terjadinya bencana.
Misal di tengah laut atau seandainya sudah masuk daratan, itu dipecah-pecah.